Yang pasti sesudah ada peristiwa kebakaran ini menjadi pembelajaran bagi kami ya di Museum Bahari.
Kalau menurut saya bukan cardio exercise, tapi latihan pengencangan otot rangka atau latihan beban.
Dari desa Kanreapia, Jamal membawa sayur-sayuran tersebut ke Makassar dan membagikannya ke panti-panti asuhan.
Nah, kalau buka puasa saya rasa mesti mungkin tadi kayak complete meals tadi nggak ada masalah ya, itu satu hal yang sangat baik.
Jadi apa yang saya menduga problem di sini adalah problem di distribusi.
Jadi yang dibilang dengan kehadiran Sultan jangan cuma menjual nama, tapi juga harus bisa menyelesaikan masalah, apalagi bisa membawa Liga 2 ini semakin berkibar gitu ya.
Coach Milos juga perlu diapresiasi juga.
Dan juga minyak goreng oleh pemerintah yang mulai berlaku pada Senin 23 Mei esok.
Jujur saja, saya sebagai peternak ini juga mendapatkan untung yang lebih gitu.
Dan juga Ketua IPW Pak Sugeng Teguh Santoso.
Tapi kemudian tampilnya di satu iconic building ini juga.
Basket, dia bekas pemain basket, pemain profesional.
Mau versi dari yang negara mana pun, hidangan laksa yang kaya rasa dan rempah selalu meninggalkan kesan di lidah para penikmatnya.
Dari awal makanannya nyampe ke sini tuh aromanya udah menggoda banget.
Harus menggunakan masalah-masalah secara organik.
Jadi istilah di kita itu adalah runway-nya diperpanjang.
Kalau kita berharap untuk beras.
Sudah bergabung dengan SBS Indonesian. Ada Ketua PPLN Sydney, Ibu Julie Umboh. Ibu Julie, apa kabar? Kabar baik, puji Tuhan. Sehat-sehat. Ibu, saya dengar baru kembali dari Melbourne.
Untuk mempertimbangkan pilihan kandidat secara lebih matang dan jernih.
Kemudian ada elevasi yang cukup tinggi antara badan jalan dengan bahu jalan.
Ya sama kayak kita-kita lah Cen lah. Stopnya di SMA doang gitu kan.
Sehingga timbul kesadaran untuk bersama-sama menjaga Danau Tondano.
Karyawan bank ini terkena COVID-19 pada medio Juni lalu.
Bahkan pada titik tertentu bisa berkompetisi.
Ada. Kalau selendang kan menghempas.
Seperti Desa Telaga Pulang dan Jaitan.
Nah, sekarang ini sudah mulai turun.
Dan kemarin pun dengan luar biasa anak-anak dengan semangat yang tinggi, motivasi yang kuat.
Jadi ini adalah momentum yang tepat sekali bagi saat ini yang sedang merokok untuk memulai dan menguatkan tekadnya untuk berhenti merokok.
Sejumlah selebritas internasional seperti Khloe Kardashian.
Wah, ini perempuan-perempuan ini mereka tuh bekerja sebagai tulang punggung keluarga.
Kira-kira ini masalahnya udah.
Jadi orang bungkus, orang Indonesia harus lebih banyak.
Maksudnya dalam komentator nggak bisa asal juga tuh.
Bowling merupakan jenis olahraga dengan menggelindingkan bola khusus menggunakan satu tangan.
Jadi begitu banyak sih kebermanfaatan yang bisa didapatkan.